Jelang bulan suci Ramadan, Satuan Polisi Pamong Praja bersama Badan Narkotika Nasional.
Rabu siang menggelar razia sejumlah tempat kos di Kota Kediri.
Hasilnya, 7 penghuni kos dan sepasang kekasih diamankan petugas karena tidak memiliki kartu identitas.
Razia gabungan Satpol PP bersama Badan Narkotika Nasional Kota Kediri ini.
Dilakukan di sebuah tempat kos yang ada di Kelurahan Banaran, Kecamatan Pesantren, Kota Kediri.
Begitu tiba di lokasi, petugas langsung melakukan pemeriksaan identitas para penghuni kos satu persatu.
Dari pemeriksaan ini petugas mengamankan 7 penghuni kos yang tidak mempunyai kartu identitas.
Selain itu, di salah satu kamar kos anggota Satpol PP mendapati wanita hamil dengan pasangannya.
Saat diinterogasi, petugas keduanya mengaku pasangan nikah siri.
Dalam razia ini, petugas melakukan tes urin kepada penghuni.
Nikos untuk mendeteksi penyalahgunaan narkoba.
Hasilnya tidak ditemukan satupun penghuni kos yang positif mengkonsumsi narkoba.
Selanjutnya mereka dikumpulkan dan dibawa petugas ke kantor Satpol PP untuk diberi pembinaan.
Sementara untuk pasangan nikah siri, petugas akan memanggil orang tua dari kedua belah pihak.
Untuk dimintai keterangan terkait kejelasan status hubungan mereka.
Satu bentuk antisipasi kita menghadapi menjelang bulan Ramadan. Untuk itu kami juga menghimbau pada masyarakat, terutama yang punya usaha, yang berkaitan usaha yang mungkin sedikit agak rawan penyimpangan.
Selain tempat kos, petugas juga merazia sebuah panti pijat.
Petugas memeriksa semua bilik pijat.
Petugas juga mewajibkan semua tukang pijat yang kesemuanya wanita menjalani tes urin.
Hasilnya semuanya negatif mengkonsumsi narkoba.
Fadli Rahmawan, Kediri.